Buah jatuh tak jauh dari pohonnya, peribahasa ini mungkin bisa menggambarkan sejumlah pemain bulu tangkis junior Indonesia.
Yang ternyata adalah putra atau putri dari mantan pebulu tangkis nasional Indonesia dulu.
Mereka berusaha melebihi prestasi yang dulu telah diraih orang tua mereka.
Nama Rehan Naufal Kusharyanto mungkin belum terlalu familiar di telinga penggemar bulu tangkis Indonesia.
Rehan yang baru berusia 17 tahun ini adalah salah satu pemain muda Indonesia.
Yang tampil di nomor ganda campuran bersama pasangannya Siti Fadia.
Di level junior, sejumlah prestasi telah berhasil mereka torehkan.
Di Asia Junior Championship yang baru lalu, Rehan bersama Siti Fadia berhasil menjadi juara.
Dan di World Junior Championship 2017, keduanya melaju hingga ke partai final.
Bakat bulu tangkis yang dimiliki Rehan ternyata menurun dari Tri Kusharyanto.
Yang tak lain adalah ayah dari Rehan.
Di Olimpiade tahun 2000, Trikus Haryanto bersama Minarti Timur adalah peraih medali perak bagi Indonesia.
Prestasi sang ayah itulah yang dijadikan Rehan sebagai motivasi di bulu tangkis.
Ayah saya runner up Olimpik, saya pengen lebih daripada dia.
Juga soalnya kalau misalnya pertandingan dulu saya di Jarum ikut sirnas-sirnas gitu kan ayah suka ikut.
Kadang-kadang kalau misalnya saya kalah duluan, terus pasti saya pulang ke rumah pasti selalu diejekin.
Kalah duluannya kalah kan.
Kalau misalnya saya menang, saya juara, ayah saya kalah.
Di babak apa pasti gantian saya ejekin.
Masih gitu, makanya ayah jadi motivasi buat saya satu-satunya.
Saya pengen ke depannya tuh ya pengen kayak Owi Butet ya Mas ya, juara Olimpik ya.
Tapi saya juga masih junior, saya step by step itu perjalanan masih panjang.
Saya pengen latihan yang semangat lagi, pengen latihan itu lagi biar jadi seperti mereka.
Ayah saya sendiri.
Selain Rehan, pemain junior Indonesia lainnya yang berasal dari keluarga bulu tangkis adalah Jauza Fadila Sugiarto.
Pemain ganda putri Indonesia ini adalah.
Putri dari juara dunia bulu tangkis tahun 1983, Icuk Sugiarto.
Bersama Tommy Sugiarto yang telah lebih dahulu malang melintang,
Jauza adalah penerus Trah Sugiarto di dunia bulu tangkis.
Nama besar yang kadang dirasakan menjadi beban tersendiri bagi Jauza.
Bangga punya keluarga kayak mereka, punya kakak, punya ayah kayak mereka.
Cuman saya juga kadang pengen dilihat saya sendiri tanpa orang ngelihat latar belakang saya. Saya.
Selalu ya papa ngasih selalu motivasi, jangan mau diremehin sama orang.
Tapi kamu tunjukinnya dengan prestasi kamu.
Ya itu sih yang motivasi papa saya, jangan mau diremehin orang aja.
Tunjukin lewat prestasi.
Satu hal yang pasti, prestasi tak akan dapat diraih dengan hanya mengandalkan bakat atau keturunan saja.
Prestasi hanya dapat diraih lewat latihan dan kerja keras.